BNPB di tempat kami kurang lebih hampir 5.
Apa namanya, akibat material batu pasir yang terjadi di erupsi yang ketiga ini.
Sehingga menyebabkan banyak masyarakat yang ada di Pulau Tagulandang itu mengungsi.
Karena memang rumah-rumah mereka rusak.
Di samping ada dua desa yang dari Gunung Ruang yang juga sudah lebih dulu mengungsi di Tagulandang ini.
Jadi ke depan setelah masa tanggap darurat ini.
TV, independen, terpercaya.